Jawa Timur kembali menerima pasokan vaksin COVID-19 dari Kementerian Kesehatan pada tanggal 28 Oktober lalu.
Vaksin COVID-19 jenis Pfizer ini kebanyakan akan digunakan untuk vaksinasi booster.
Mengingat capaian vaksinasi dosis pertama dan kedua di Jawa Timur cukup tinggi.
Dari 245.700 vaksin yang diajukan pemerintah Jawa Timur,
Vaksin ini akan dialokasikan ke fasilitas kesehatan, organisasi sosial atau komunitas di daerah-daerah yang kecepatan vaksinnya tinggi.
Sehingga diharapkan mampu meningkatkan capaian vaksinasi COVID-19 di Jawa Timur.
Mekanisme melalui yayasan-yayasan maupun organisasi sosial yang sudah disiapkan itu ada 245 700 vaksin maupun logistiknya.
Ini per kemarin tanggal 28 ini sudah dapat alokasinya memang.
Alokasi kedatangan vaksin tanggal
Oktober, hari Jumat sudah datang vaksinnya, dan ini sudah ada pemetaannya.
Kebutuhannya masing-masing kota dan kabupaten.
Tapi untuk pengiriman belum semuanya memang dikirim.
Jadi biasanya pengirimannya sesuai dengan daerah yang membutuhkan duluan.
Jadi misalnya ada satu kota kabupaten vaksinnya ternyata udah mau habis.
Dan ternyata demand-nya tinggi ya biasanya akan dikirimkan ke sana terlebih dahulu seperti itu.
Tapi untuk kuota-kuota masing-masing kota kabupaten sudah ada dan sudah dipetakan gitu.
Pemerintah Provinsi Jawa Timur sedang mengejar percepatan vaksinasi di Jawa Timur, khususnya dosis ketiga.
Pasalnya hingga 31 Oktober 2022, capaian vaksinasi booster di Jawa Timur baru mencapai 23,78%.
Berbeda dengan capaian vaksinasi dosis pertama dan kedua yang tinggi.
untuk vaksin dosis pertama capaiannya sudah mencapai delapan puluh enam persen sementara dosis kedua tujuh puluh tiga lima puluh tiga persen
menurut epidemiolog universitas erlangga surabaya windu purnomo
masyarakat harus mencari vaksin yang lebih tinggi dari dosis pertama
masyarakat harus mencari vaksin yang lebih tinggi dari dosis pertama
masyarakat harus mencari vaksin yang lebih tinggi dari dosis pertama
Masyarakat harus tetap waspada dengan bahaya COVID-19.
Apalagi beberapa bulan terakhir kasus COVID-19 mulai meningkat dan penerapan prokes mulai lemah.
Vaksinasi perlu digencarkan karena terbukti mampu menekan angka kematian hingga hospitalisasi akibat COVID-19.
Meskipun sekarang ini beberapa termasuk Jawa Timur ya, ada peningkatan kasus ya.
Peningkatan kasus dan lumayan itu peningkatan kasus itu termasuk tertinggi dalam 2 bulan terakhir, ya kan?
Kalau hariannya ya.
Angka positivitas juga meningkat ya.
Nah, tapi hospitalisasinya tetap malah tetap tuh malah turun gitu.
Rawat inapnya turun ya.
Mortalitasnya juga stabil tetap gitu, tetap rendah.
Nah, jadi artinya yang penting sekarang adalah apa?
Jadi sekalipun ada lonjakan kasus, kalau kita vaksinasinya lengkap,
Plus booster gitu ya, maka kita terlindung.
Per tanggal 31 Oktober 2022, Dinas Kesehatan Jawa Timur mencatat total kasus positif COVID mencapai 613.174 kasus.

Walaupun sebagian besar masyarakat yang terpapar COVID-19 mengalami gejala ringan,
Namun Satgas COVID-19 Jatim mengingatkan agar masyarakat tidak lengah.
Dan tetap menerapkan prokes dan menerima vaksinasi lengkap.